Pasangan suami istri di Sragen, Jawa Tengah menjadi korban kecelakaan di Jalan Sragen Ngawi pada Selasa pagi.
Kedua korban yang sedang berboncengan sepeda motor tersebut tewas setelah tertabrak truk ekspedisi tujuan Mojokerto.
Jenazah kedua korban kemudian dilarikan ke instalasi forensik kamar jenazah RSUD Dr. Soehadi Prijonegoro Sragen.
Kasus kecelakaan ini sedang dalam penanganan polisi dan supir truk saat ini sedang dimintai keterangan di gedung Satlantas Polres Sragen.
Tim Liputan CNN Indonesia.